Dari Indonesia, Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama melepas atlet DKI Jakarta yang akan mengikuti Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Jawa Barat.
Apel pelepasan diikuti 1.574 orang yang terdiri dari 902 atlet, 389 manajer atau pelatih, dan 283 ofisial.
Apel dipimpin Gubernur DKI Jakarta dan didampingi Ketua KONI Daerah DKI, Raja Sapta Erfian, dan Ketua Kontingen Jamhuron Wibowo.
Sebagai juara bertahan di Pekan Olahraga Nasional sebelumnya, DKI Jakarta berharap mampu mengulangi sukses tersebut.
Jakarta menargetkan memboyong medali emas sebanyak-banyaknya.
Kita targetkan semaksimal mungkin.
Yang jelas cabor-cabor yang kita targetkan bisa emas itu cabor-cabor seperti biliar, catur, bowling.
Dan juga kita mengharapkan dari cabor-cabor yang tidak terukur.
Benar-benar bisa ada profesionalisme dan keadilan yang ditunjukkan oleh para wasit juri di PON Jawa Barat nanti.